Saya tidak akan menolak.
Bentar gue nyampe tuh, rumahnya deket. Ah, elah. Gua mah rada kurang percaya sama lu. Elah, masuk gua bohong apa? Ini.
Dukunnya manjur kagak? Manjur, pokoknya paten aja. Oh, sok tahu. Tuh, rumahnya tuh. Mana? Ini rumahnya. Ini? Iya. Rumahnya jelek banget, manjur apa, ha? Buset, manjur, masuk gua bohong sih. Pokoknya paten 100% halal. Gua mah kagak percaya. Gua kemarin minta nomor togel di sini gua. Oh, toge. Togel. Kalau lu
Ini yang penting.
Si Jaya sama Singkus bisa dipulihkan lagi jadi manusia.
Aduh, lu masih kurang yakin aja ya?
Pokoknya percaya dah sama gua.
Lah mati bareng-bareng jadinya.